Untuk mengetahui perkembangan terkini kasus antraks di Gunung Kidul, kita sudah terhubung dengan Kepala Dinas Kesehatan Kabupaten Gunung Kidul, ada Ibu Dewi Irawati.
Selamat sore Ibu, apa kabar?
Selamat sore, baik-baik, alhamdulillah.
Terima kasih Ibu sudah menyempatkan waktunya untuk bergabung bersama kami.
Kita langsung saja bisa dijelaskan Ibu Dewi, ini bagaimana awalnya hingga kasus antraks muncul dan sudah berapa warga hingga Rabu sore ini yang terpapar antraks?
Ya, awalnya kita mendapat informasi dari Dinas Peternakan, tentu dari masyarakat yang mengeluhkan adanya kulit yang gangguan kulit lah ya, kulit yang melepuh, ada luka di tengah, seperti itu.
Kemudian ada masyarakat yang juga berobat ke puskesmas, sehingga ada laporan dari puskesmas juga bahwa ada dugaan pasien dengan diagnosa antraks.
Laporan ke Dinas Kesehatan, maka kami langsung turun ke lapangan untuk melakukan pemeriksaan dan surveillance.
Sekarang kasusnya, jadi kami setiap hari ini turun memantau, dan sampai hari ini tadi tambah 3 lagi, jadi sekarang berjumlah 26 orang yang memiliki gejala.
Baik, berarti udah ada 26 warga yang terpapar antraks di Gunung Kidul sendiri.
Nah, sejauh ini Ibu Dewi, apa yang sudah dilakukan Dinas Kesehatan Gunung Kidul untuk membantu pengobatan pasien?
Ya, ini tentu terkait ada hubungannya.
Jadi zoonosis itu kan penyakit yang menular dari hewan ke manusia.
Dan penularannya salah satunya kontak dengan hewan yang sakit.
Ataupun mengkonsumsi daging dari hewan yang sakit atau mati mendadak karena sakit.
Nah, oleh karena itu kami pertama tentu melakukan edukasi dan sosialisasi agar masyarakat tidak melakukan hal yang seperti itu.
Yang berikutnya kami melakukan surveillance, pemantauan selama 2 kali 60 hari atau 2 kali masa inkubasi untuk melihat apakah ada penularan.
Jadi nanti selama 2 kali 60 hari ini tidak ada lagi penambahan, maka dianggap.
Penularan ke manusia tidak ada, sudah selesai.
Kemudian untuk yang sudah ada gejala tentu kami obati mereka.
Dan mengambil sampel, baik sampel darah maupun dari swab luka yang kemudian kami kirimkan ke Balai Penelitian Veteriner yang ada di Bogor.
Nah, memang di hewannya itu kemarin kami dengar sudah positif.
Tetapi untuk yang
Manusianya kami masih menunggu hasilnya.
Sampai hari ini kami belum menerima yang dari BB Penelitian Veteriner Bogor.
Oke, Ibu Dewi, ini langkah apa yang sudah dilakukan Dinas Kesehatan untuk melokalisir penyebaran antraks?
Agar jangan sampai cepat menular.
Bagaimana mempercepat sosialisasi penanganan antraks bagi para peternak sapi ataupun kambing di sana?
Ya, untuk melokalisir tentu karena penularan dari hewan, maka dinas terkait dalam hal ini.
Salah satunya adalah Dinas Peternakan akan melakukan pembatasan.
Jadi hewan-hewan yang ada di dalam tidak boleh keluar, yang dari luar tidak boleh masuk di kedua wilayah tersebut.
Kemudian kalau kami tentu selama tidak ada.
Penularan dari hewan, artinya hewannya semua nanti sudah ditangani ya.
Maka tentu sembuh dan tidak akan ada penularan ke manusia.
Jadi kami justru menangani manusianya yang sakit ini sesuai situasi.
Jadi ketika sakit kami obati, kemudian kita amati itu tadi di wilayah terdampak tadi.
Kita amati selama 2 kali masa inkubasi.
Oke, jadi nantinya akan ada perketatan lalu lintas ternak ya.
Jadi tidak menyebar.
Antraksnya ini dari Gunung Kidul ke daerah-daerah yang lain.
Oke, Ibu Dewi, ini apakah dari 26 orang yang memang sudah terjangkit
Ini ada kontak fisik langsung dengan hewan ternaknya atau mereka mengonsumsi, Ibu?
Iya, jadi memang setelah kami cek, memang ada hewan yang mati mendadak atau hewan ternak mati mendadak.
Kemudian dikonsumsi oleh masyarakat.
Jadi inilah yang menjadi utamanya ya, terjadinya penularan itu ya dari sini.
Mereka memotong, kemudian membagi-bagi, kemudian akhirnya dikonsumsi oleh warga tersebut. Gitu.
Oke, Ibu, kasus ini sebenarnya kan sudah berkembang di pertengahan bulan ya, Desember lalu.
Nah, apa sih sebenarnya yang membuat Dinas Kesehatan ini sulit menahan
Penyebaran hingga akhirnya kini hingga awal Februari kembali menjangkiti belasan hewan, ternak, bahkan kini ke manusia.
Ya, sebenarnya ini kan yang pertengahan Desember itu kan hewannya.
Manusianya itu belum ada.
Lalu kami mendapat laporan yang ada di manusia itu tanggal 24 Januari.
Baru kami langsung turun lapangan.
Kejadian seperti ini kalau kita di kesehatan kurang dari 24 jam dari berita yang diterima, kita harus langsung turun.
Jadi kami pertama kali dapat yang di Ponjong itu tanggal 24 Januari.
Kemudian yang di Gedangsari tanggal 27 Januari.
Jadi kita sudah langsung turun, langsung penanganan, langsung edukasi, sosialisasi, langsung pembatasan, langsung penanganan terhadap manusianya.
Oke, baik Ibu Dewi Irawati.
Terima kasih atas.
Waktunya dan juga penjelasannya bersama kami di CNN Indonesia Newsroom.
Terima kasih Ibu, sehat-sehat terus.
Terima kasih sama-sama.
Mudah-mudahan semua sehat ya.
Amin, amin. Terima kasih, Ibu.